Punya kans besar untuk bisa membayar kegagalan di Olimpiade Tokyo lalu.
Mas Edi Suparno, selamat siang, Mas.
Ya, secara historis mampu untuk melakukan rekrutmen.
Abis lulus SMA itu ditarik Ubaya untuk main di Ubaya itu gara gara final DBL waktu itu di Surabaya.
They will take the order, right? They will say they're waiting for the order at the business. They
Masuk ke dalam sebuah pondok pesantren yang dikenal sebagai tempat pendidikan yang dianggap kuno.
Tapi paling tidak dengan dia jalan biasa saja sudah cukup ya.
Bisa kita lakukan adalah mendekati negara-negara.
Yang bentuknya adalah konstitusi dan nilai-nilai Pancasila ya di dalamnya gitu.
Lalu kemudian untuk bangunannya saja itu sampai 50 triliun ya.